Dan kita beralih ke informasi selanjutnya, perubahan wilayah dan juga cuaca yang ekstrim menjadi tantangan bagi calon jemaah haji yang hendak ke Tanah Suci.
Vaksinasi sebelum jadwal keberangkatan pun dianggap penting bagi seluruh jamaah calon haji tanpa terkecuali baik tua maupun muda.
Vaksin menjadi modal kesehatan bagi seluruh calon jemaah haji yang hendak melakukan perjalanan suci ke Arab Saudi. Tak terkecuali salah satu calon haji ini.
Sudah, sudah, sudah.
2 minggu sebelum kemari.
Kira-kira vaksin apa yang diberikan, Pak?
Influenza itu ya, apa namanya?
Beberapa vaksin dianggap penting sebagai bekal bagi para calon haji.
Para calon jemaah haji umumnya akan diberikan tiga vaksin utama.
Pertama, vaksin rutin, yakni vaksin yang diperlukan untuk memberikan perlindungan bagi sistem kekebalan tubuh manusia.
Dari berbagai penyakit umum.
Penyakit ini seperti polio, campak, gondok, rubella, tetanus, difteri, dan pertusis.
Vaksin ini tidak boleh dianggap sepele, khususnya bagi calon jemaah haji yang sudah berusia lanjut atau lansia.
Vaksin ini wajib bagi calon haji karena disyaratkan oleh pemerintahan Arab Saudi sendiri.
Calon haji dari seluruh dunia disyaratkan mendapatkan vaksin meningitis.
Sebagai syarat mendapatkan visa ke negeri tersebut.
Hal ini dilakukan demi mencegah penyebaran penyakit meningitis meningokokus.
Bakteri ini umumnya berasal dari daerah endemik dengan suhu ekstrim seperti Arab Saudi.
Yang sangat-sangat wajib selama ini adalah vaksin meningitis.
Meningitis itu artinya radang selaput otak.
Radang selaput otak, ya, sakit radang selaput otak.
Namanya udah cocok.
Vaksin meningitis itu ya dikhawatirkan itu kalau kita sakit meningitis, efeknya sangat-sangat berisiko tinggi.
Ya, bisa panas tinggi segala macam.
Dan paling berat itu bisa meninggal.
Penyakit meningitis yang disebabkan oleh kuman meningokokus ini ditakuti.
Karena selain mampu menyebabkan kematian bagi si penderita, juga mudah menyebar melalui udara.
Vina Simanjuntak, Jakarta.